Samsul Arif dan Kiki Ramadhani.
Kedua orang tua SAH, bocah 7 tahun.
Yang matanya ditusuk hingga mengalami gangguan penglihatan sebelah kanan.
Sabtu siang kembali dipertemukan dengan pihak sekolah UPT SDN 236 Gresik, Jawa Timur.
Pertemuan kedua belah pihak dijembatani oleh perwakilan.
Dinas Pendidikan Kabupaten Gresik dan unit PPA Polres Gresik.
Namun pertemuan selama kurang dari setengah jam tersebut tidak membuahkan hasil.
Pihak sekolah menolak menunjukkan rekaman kamera pengawas.
Terkait kejadian naas yang menimpa SAH hingga menimbulkan kebutaan.
Bahkan ketika dimintai keterangan awak media,
Kepala sekolah bernama Umi Latifah ini menolak.
Sorry, saya punya hak untuk tidak bicara. Oh, iya, Bu.
Kasih, Bu.
Sikap sekolah yang dianggap tidak kooperatif ini semakin membuat kedua orang tua korban kecewa berat.
Padahal di lingkungan sekolah UPT SDN 236 Gresik ini terpasang 5 kamera pengawas.
Termasuk di lokasi tidak jauh dari aksi kekerasan yang menimpa SAH.
Kecewa ya, nggak bisa diajak komunikasi baik-baik.
Orangnya dari awal kan sebenarnya diajak baik-baik nggak mau orangnya.
Sebelumnya, mata seorang siswi sekolah dasar di Kabupaten Gresik.
Jawa Timur ditusuk sunduk bakso oleh seorang anak tidak dikenal.
Karena tidak mau memberikan uang pada 7 Agustus lalu.
Ketika itu korban sedang mengikuti lomba Agustusan di halaman sekolah.
Tiba-tiba seorang anak tidak dikenal meminta uang tetapi ditolak oleh korban.
Namanya sifatnya memediasi ya.
Untuk selanjutnya, ini kami sudah serahkan kepada teman-teman yang ada di Polres Gresik.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.